Pertamina melalui anak usahanya Pertamina Patra Niaga berencana mengatur pembelian BBM Pertalite dan solar subsidi.
Pembeli Pertalite diwajibkan untuk mendaftar ke website My Pertamina per 1 Juli 2022.
Pihak Pertamina akan memberikan waktu kepada masyarakat pembeli bensin Pertalite untuk segera mendaftar ke website My Pertamina.
Nantinya operator SPBU akan melihat apakah kendaraan tersebut sudah terdata di My Pertamina.
Jika sampai waktu yang ditentukan konsumen belum mendaftar, maka konsumen tersebut tidak bisa membeli BBM Pertalite.
Di tingkat SPBU, pihak Pertamina juga terus menyiapkan sistem digitalisasi di mana kendaraan-kendaraan yang sudah terdaftar dalam My Pertamina akan masuk ke dalam sistem.
Kelak pihak SPBU akan memakai electronic data capture untuk mengecek nomor kendaraan atau konsumen yang memakai sistem barcode.
Nantinya aplikasi My Pertamina akan meniru sistem registrasi yang terdapat pada fitur aplikasi Peduli Lindungi.
Yang selama ini sudah diterapkan dalam mencegah penyebaran kasus COVID-19.